Nah ini, tapi tidak menutup kemungkinan juga ya bagi saya sebagai kaum perempuan.
Maraknya kasus pelecehan seksual ini membuat kita harus lebih berhati-hati, jadi takut begitu, Prap.
Ya, barangkali akan lebih baik kalau misalnya juga kaum perempuan dan juga tentunya ya siapa pun lah.
Intinya ya, mempelajari teknik bela diri yang dapat dipilih sebagai salah satu cara untuk menjaga diri sehingga terhindar dari tindak pelecehan.
Mengawali tahun 2018, catatan kasus pelecehan seksual di Indonesia terus bertambah.
Mulai dari pelecehan seksual di jalan, rumah sakit, hingga taksi online.
Wanita masih menjadi target utama tindak bejat ini.
Menghadapi kondisi ini, tak ada salahnya jika wanita mulai mempersiapkan langkah preventif.
Salah satu cara yang dapat dilakukan oleh perempuan untuk menjaga diri.
Agar terhindar dari tindakan pelecehan seksual.
Adalah dengan mempelajari teknik dasar bela diri.
Dan sekarang saya sudah bersama dengan Coach Inandia Citra.
Kita akan mempelajari teknik dasar self defense bagi perempuan.
Nah Citra, hari ini mau ngajarin apa nih?
Aku punya skema nih ya, gimana kalau misalnya kita lagi jalan terus dipeluk dari belakang.
Apa yang harus dilakukan?
Oke, mungkin yang gampang aja kali ya, biar semua orang bisa.
Kalau misalnya dari belakang, biasanya dipeluk kayak gini.
Kan dia peluk pakai tangan nih.
Jadi yang mesti kita break itu udah pasti tangannya.
Di tengah-tengah sini.
Jadi kita bisa kontrol dari luar.
Kadang kan dia tight banget, susah.
Jangan lupa dari dalamnya juga dibuka.
Supaya kita bisa napas juga sih.
Kadang kalau takut kalau orang terlalu.
Ini malah kita yang pingsan gitu.
Jangan lupa kita bikin space dari dalam, dari luar tarik.
Tapi kita mesti fight di sini.
Begitu ada celahnya,
Di bawah kosong.
Di bawah ini kosong.
Jadi kita bisa turun ke bawah. Oke.
Oke, saya mau coba gerakan tadi yang udah diajarin sama Coach Citra.
Kamu kontrol satu tangan di luar.
Satu tangan di dalam.
Jadi bisa gini. Langsung ditarik
Dia juga mesti muter dulu buat nyerang kamu.
Sekarang skema kedua adalah bagaimana kalau dipegang.
Kalau dipegang gini, itu ada kamu bisa nyerang dia dari jarak jauh atau tarik dia dekat.
Kalau misalnya dari jauh nih, kamu bisa tendang dia.
Kemaluannya juga nggak apa-apa.
Namanya juga self defense ya kan.
Tapi yang pasti jangan lupa keluarin tangannya dari sini.
Dia pegang pakai jari-jarinya.
Berarti kita mesti nge-break di sini.
Paling gampang tuh puter aja.
soalnya dia pasti lepas
Tapi dia pasti pengen megang terus kan.
Tiap kali lepas ntar dia pegang lagi.
Terus jadi kita mesti ganggu dia juga nih.
Entah pakai tendangan, entah pakai knee, elbow, apa segala macam dengan serangan.
Kalau orangnya lebih agresif ngedorong kita ke tembok.
Nah, ini juga kemungkinannya dua.
Kalau di sini misalnya dia nahan gini kan,
Bisa pakai aku pegang apa aja ya kan.
Tinggal gebukin kepalanya.
Bisa nyerang kemaluan juga segala macam.
Mungkin dia berat, kita mau jatuhin dia agak susah ya kan.
Nah, itu kalau misalnya dia jauh.
Cuman kalau misalnya dia lebih deket lagi ke depan.
Akhirnya dia makin agresif.
Mau elbow nggak kena, mau pukul dia juga nggak sakit karena deket.
Nah, jadi kosongnya di bawah.
Jadi gimana caranya aku bisa buka space supaya aku bisa ke bawah. Langsung.
Jadi aku bisa keluar dari situ.
Tapi kita mesti cepet juga.
Oke. Sekarang dari posisi ini, aku bisa peluk dia gantian.
Bisa yang kayak tadi yang diajarin.
Atau misalnya tangannya nggak bisa diambil.
Udah kamu gituin aja di situ.
Jangan lupa dipukul palanya.
Sebenarnya pukul kepala tuh penting banget.
Kalau misalnya kayak di pertandingan tuh.
Itu gerakan-gerakan ilegal tuh kayak nendang kemaluan.
Pukul kepala, belakang, bagian belakang kepala kayak gitu.
Karena itu bahaya.
Impactnya juga lumayan ya.
Nah, jadi dengan belajar bela diri,
Kita juga dapat menumbuhkan rasa keberanian dan juga meningkatkan rasa kewaspadaan.
Jangan takut untuk melawan mulai sekarang.
Nadia Laras, Jakarta.